Selamat menikmati semuanya.
Selamat sahur semuanya.
Ibu mau teh, Bu?
Ma, nanti kita jadi berangkat jam 7 pagi ya.
Oh, jam 7 ya? Oke, boleh.
Gini, Pak Sanusi.
Lama banget sih mereka, kebiasaan ya.
Gak pernah bisa on time.
Itu pasti mereka.
Sorry bos, kelamaan.
Tadi kita habis terawih.
Gue punya tugas buat kalian berdua.
Undang Mbak Kim dong.
Buat buka puasa bareng-bareng kita di sini.
Nanti mama bikinin masakan yang enak-enak.
Udah dong, Ma.
Aku kan sama dia tuh udah putus.
Ya kan sekedar silaturahim.
Gak ada salahnya, Ren.
Ya siapa tahu kamu sama Kiara.
Mama juga udah bantu kamu kan.
Di aksi detektif kamu.
Mama udah bantu banyak.
Masa kamu sekarang ini.
Gak mau bantu mama.
Gak usah deh, biar mama aja yang telepon langsung.
Halo, Pak Rafael.
Pak, saya mau kasih tahu sesuatu ke Pak Randy.
Ada kabar apa ya, Pak?
Jadi gini, Pak.
Katanya besok Ricky ada acara.
Ricky ada janjian sama Elsa.
Tapi saya nggak tahu ya, Pak.
Ricky itu janjiannya jam berapa?
Tapi yang jelas sore, Pak.
Terima kasih untuk informasinya.
Saya akan cari tahu lebih jauh.
Sama-sama, Pak Randy.
Semoga informasi saya ini bermanfaat.
Selamat malam, Pak.
Ada acara apa ya Ricky sama Mbak Elsa?

Sebentar lagi gue berangkat nih ke Cantika Skincare buat pemotretan.
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
Aku
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
Saya.
Ini.
biar gak telat
Hah?
Bu.
biar gak telat
Mimpi buruk sayang.
biar gak telat
Ricky.
Apa?
biar gak telat
biar gak telat
Kamu.
biar gak telat
biar gak telat
Kamu.
Hah?
biar gak telat
biar gak telat
Sayang.
Mungkin.
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
biar gak telat
ya udah mending
Hari ini kamu gak ke mana mana kan?
Di rumah aja ya.
Hari ini aku ada pemotretan, sayang.
paling jam sebelas
11 atau jam 12-an lah aku berangkat.
Pemotretannya jam 2 soalnya.
Biar nggak ada yang gangguin kamu.
Kamu juga harus tahu.
Kamu ada di rumah ini.
Jadi kamu gak akan kenapa-napa.
Karena ada aku juga buat lindungin kamu.
Bentar lagi sahur.
Mending kamu cuci muka.
Biar kita sahur bareng.
Sampai sekarang aku nggak tahu.
Kenapa Elsa bisa sampai setakut itu dengan Ricky?
Apa Ricky pernah ngancam Elsa?
Kalau memang betul.
aku juga gak tahu
aku juga gak tahu
aku juga gak tahu
aku juga gak tahu
aku juga gak tahu
No.
aku juga gak tahu
aku juga gak tahu
aku juga gak tahu
aku juga gak tahu
aku juga gak tahu
aku juga gak tahu
हाँ।
aku juga gak tahu
aku juga gak tahu
aku juga gak tahu
Kamu kok jatuh sih, Mas?
Bobo di bawah?
Papa gak bobo di bawah.
Ini papa tadi gelinding-gelinding jatuh.
Kok bisa sih, Mas?
Rena yang anak kecil aja gak pernah jatuh kok dari tempat tidur.
Saya kasih ruang buat Reina.
Tadi soalnya Rena tidurnya kayak sempit.
Dia ke tempat saya terus.
Ya saya kan agak minggir-minggir, minggir-minggir, akhirnya jatuh.
Udah jam berapa ya, Mas, sekarang?
Oh iya, udah waktunya sahur nih.
Tuh bener kan?
Udah jam 3.30.
Untung saya jatuh, kalau nggak jatuh nggak bangun sahur.
Yuk makan yuk. Sahur yuk.
Kita sahur ya.
Sahur, sahur, sahur. Sahur, sahur, sahur.
Daun keladi dibikin sayur.
Kita datang ke sini untuk bangunin Bang Uya.
Sahur, sahur.
Aduh, ada ulat nemplok di batang padi.
Lu semua datang pada telat sebab gua udah bangun dari tadi.
Aduh, ada-ada aja.
Masak apa ya buat sahur?
Ah, mendingan Uya ke dalam aja.
Ini Mbak Mir.
Wangi amat. Uya jadi makin lapar.
Ntar dulu makannya, sabar.
Ini kita siapin depan dulu.
Sabar itu udah menjadi motonya Uya.
Sebagaimana sabarnya Uya menanti cintanya.
Mamanya Mas Randy.
Kenapa kok telepon Kiki subuh-subuh?
Udah buruan angkat.
siapa tau putih
Halo, Tante. Selamat pagi, Mbak Kim.
Maaf, Tante ganggu nggak?
Enggak kok, Tante.
Ini saya lagi masak sayur buat sahur.
masak sayur buat sahur
Mbak Kim ini memang benar-benar rajin ya.
Rajinnya tuh gak kaleng-kaleng.
Tante mau undang Bakim.
Untuk buka puasa bareng sama Randy di sini.
Tante tahu Mbak Kim itu sama Randy sudah putus.
Tapi kan gak ada salahnya.
Sekedar silaturahim gitu loh, Mbak Ki.
Intan dari mana toh?
Jadian aja ndak pernah.
Sebenarnya saya sih mau, Tante.
Oh iya, kabarin tante loh secepatnya.

Berharap Mbak Kim mau buka puasa bareng sama-sama kita di sini.

Nanti mau dijemput.
Atau Mbak Kim mau pergi sendiri?

Saya sendiri aja tante, gak apa-apa kok.
Nggak usah ngerepotin Mas Randy, saya ndak enak.
Aduh, bener-bener ya.
Mbak Kim ini benar-benar perempuan yang mandiri.
Luar biasa cerdas.
Aduh, semuanya tuh Mbak Kim.
Gak ada jeleknya.
Aduh, bener-bener deh, Tante bangga sama.
Mbak Kim. Ya udah kalau gitu Tante tunggu ya nanti sore. Iya Tante, dadah. Dah Mbak Kim, see you.
Dah. Hah? Buka puasa bareng. Waduh. Seneng banget sih. Diajakin buka bareng. Makanya.
Tapi lu jangan lupa izin dulu sama Bu Bos. Iya. Tenang aja, gue di sini, gue yang handle.
Lah, nah kalau ayang Kiki ke
Di sini siapa yang masak?

ndesana di sini siapa yang masak lu
Gue bisa masak kok. Ih, Tahu. Manja deh.
megah denger tadi gua ngomong lu tenang

Ayo coba.
Puasa bareng sama calon mertua dan.
Beli celana ke Sukajadi.
Uya merana sebab jodoh Uya diambil Pak Randy.
Mertua kakak tua.
Sama Mbak. Thank you. Selamat menikmati semuanya.
Selamat sahur semuanya. Ibu mau teh, Bu?
Ma, nanti kita jadi berangkat jam 7 pagi ya.
Oh, jam 7 ya? Oke, boleh. Oh.
Sebulan, 2 bulan, 3 bulan?
Mamanya Mas Randy ngajakin buka bersama sama Kiki, Bu.
Boleh nggak, Bu?
Iya, boleh deh.
Mas Al. Jangan malam.
Sahur. Iya, Bu. Iya, Bu. Permisi. Iya. Selamat sahur, Mas Al, Ibu.
Ntar keburu imsak lagi.
Ini diangkat semua aja ya.
Diberesin semuanya, Non.
Memangnya Mas Angganya nggak mau datang?
Enggak, dia nggak jadi datang.
Oh, ya sudah deh.
Angga gak jadi datang sahur.
Aku jadi makin curiga deh.
Kira-kira dia mau ngelakuin apa ya?
Tapi nggak usah lah.
Percuma juga dia tuh kalau punya rahasia pasti susah dikorek.
Yang ada aku malah dibilang kepo lagi.
Tapi aku makin penasaran deh.
Gimana? Udah siap semua?
Sudah, Bos, saya sudah di lokasi.
Seperti apa yang gue bilang kemarin.
Gue ke sana sekarang.
Iya Pak, ada yang bisa saya bantu?
Saya ingin minta tolong sesuatu.
Hanya 2 jam saja.
Bagaimana kalau kita bicaranya di ruangan saja?
Oh, gak usah.
Memangnya mau minta tolong apa ya, Pak?
Selamat.
cuman bye jemput kue
Pagi, Mas.
saya pun ya
Siap belum anak papa?
Siap kok, Pa.
Aduh, pintar sekali. Cantik banget sih.
Kok belum datang? Apa dia belum siap?
Tanyain udah siap belum?
Ditungguin papa mama gitu ya.
Kita tunggu di mobil aja ya.
Kamu duluan aja, Mas.
Aku mau terima telepon dulu.
Saya tunggu di mobil ya.
Sorry ganggu ya.
Enggak kok, sama sekali nggak ganggu. Kenapa?
Angga tuh ada janjian gak sama Al?
Janjian sama Angga.
Soalnya kan aku sama Mas Al itu hari ini mau ke puncak.
Oh, gitu ya.
Ya, ada apa emangnya?
Enggak, gak apa-apa kok.
Aku kira Al janjian sama Angga.
Ya udah kalau gitu Ndin, kalian safe trip ya.
Salam buat semuanya.
Ternyata Al nggak janjian sama Angga.
Terus Angga ada urusan apa hari ini ya?
Apa yang dia sembunyiin dari aku?
Tadi yang telepon siapa?
Michi, tadi nelfon aku, dia nanya.
Kamu hari ini ada ketemuan sama Angga?
Terus aku bilang aja.
Enggak, orang kita mau jalan-jalan ke puncak.
Oh, Michi penasaran ternyata.
Tapi bagus deh kalau Angga gak cerita apa-apa ke Michi soal pembongkaran makam Roy.
Angga benar-benar pegang janjinya ke gue.
Kan rencana hari ini. Thanks.
Sayang.
Papa sama Mama dan nungguin.
Udah nungguin ya? Pergi dong kita.
Oke, yuk, let's go. Bentar.
Yuk, yuk, yuk.
Aduh, pinternya. Yuk, let's go.
Tapi tumben banget sih Michi nelfon aku nanya-nanya soal ini.
Apa emang benar, Mas? Hari ini kamu sempat ketemuan sama Angga gitu, janjian?
Ya enggak lah.
Kalau saya memang ada janji sama Angga, ngapain saya janjiin kalian berjalan-jalan ke puncak?
Ya pasti saya ketemu sama Angga lah.
Itu cuma perasaannya Michi aja.
Perempuan kan kayak begitu cemburuan.
Ya, kamu kan juga pernah cemburu sama Michi kan?
Memang begitu kan?
Curigaan, cemburuan, itu kan sifat-sifat perempuan.
Ya terus apa kabar kamu, Mas? Emang kamu pikir kamu gak cemburuan?
Iya, kamu pernah cemburu sama Rafael.
Ya, terus kenapa kamu bangga?
Gak bangga sih.
Berarti itu artinya kamu cinta sama aku, Mas.
Udah gak usah senyum senyum kayak gitu.
Gigi kamu kering lagi puasa ntar.
Lagi bulan puasa, marah-marah terus, jutek-jutek terus.
Istrinya dipuja kek.
Udah tahu kan kamu bisa dapat pahala yang besar, Mas, karena muja istri kamu. Ya.
Udah siap semuanya?
Siap? Siap ya?
Uya, buka gerbang ya.
Ada bulan di bawah tangga.
Selamat jalan-jalan Pak Bos dan keluarga.
Oh, terima kasih, sayang.
Awas.
Kita udah dapat izin dari petugas TPU.
Untuk steril lokasi ini selama 2 jam.
Dengan begini gue yakin.
Pembongkaran makam Roy pasti akan lancar.
Karena nggak ada satu orang pun yang tahu dan ganggu.
Gak ada satu orang pun yang boleh.
Masuk ke area ini, TPU ini.
Siap, Bos, tenang aja.
Kalian sudah siap?
Kalau begitu sekarang juga kita melakukan pembongkaran makam.
Gue terpaksa bongkar makam lo.
Mobilnya juga nggak kelihatan.
Kayaknya Ricky udah berhenti ngacauin hidup gue.
Dikunci. Oh, mungkin Elsa sengaja.
Kali supaya aku langsung masuk.
kalau beneran apapun yang ada di dalam tempat ini
Suaranya Elsa.
Elsa? Elsa, kamu di dalam. Mama masuk ya, Nak.
Sa.
Sayang, ya Allah.
Kamu kenapa?
Elsa cerita sama mama.
itu kayak suaranya elsa
Gini.
Elsa.
Kamu kenapa?
Udah istirahat lagi deh. Udah tenang.
aku langsung berangkat ya
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Tuhan, kenapa firasatku mengatakan akan terjadi hal buruk ya sama Elsa?
Aku bener-bener gak bisa tenang.

Sayang, makasih ya udah nganterin aku.
Yaudah kalau gitu aku langsung balik.
Kamu kalau udah selesai ngabarin biar aku yang jemput.
Kayaknya situasi aman.
Tumben ini Elsa teleponnya nggak bisa dihubungin.
Apa jangan-jangan ada kaitannya sama Ricky?
Nino, Mama coba telepon ke Elsa, tapi kok nggak bisa dihubungin, kenapa ya?
Loh, Mama belum dikasih tahu Elsa? Elsa udah ganti nomor, Ma.
Oh, enggak, Elsa belum bilang apa-apa.
Ya udah kalau gitu kamu boleh kasih tahu nomornya ke mama ya.
Nomornya jangan dulu disebar ya, Ma.
Aku sama Elsa masih agak takut kalau nanti Ricky coba hubungin Elsa lagi, Ma.
Oke, makasih ya, Nok.
Pantesan gak bisa dihubungin. Ternyata ganti nomor.
Saya angkat telepon dulu.
Elsa, Elsa, kamu kok ganti nomor gak kasih tau mama?
Kamu di mana sekarang?
Aku lagi pemotretan. Tadi Nino nganterin aku ke sini.
Ya, ada apa, Ma?
Mama mimpi buruk sekali.
Dan sekarang mama khawatir sama kamu.
Mah, dengerin aku ya, Mah.
Sekarang itu semuanya lagi baik-baik aja.
Mama jangan bikin aku jadi ikutan cemas ya.
Pokoknya mama mending bantuin aku supaya semuanya tetap baik-baik aja. Oke?
Yaudah mah, aku makeup dulu ya.
Sudah selesai teleponnya?
Iya, lanjut makeup ya.
Mudah-mudahan semua ini cuma kekhawatiran aku aja.
Dan semoga Elsa tetap dalam.